Jadi pemerintah dan DPR itu ketika menyusun undang-undang ini.
Memasukkan salah satu tindak pidana prioritas adalah pengadaan beras.
Nah, dalam konteks pelanggaran berat itu memang LPSK bukan hanya bisa melindungi dalam arti kata fisik.
Tapi juga melakukan pendampingan dalam proses hukum, walaupun tidak menggantikan peran dari
Penasihat hukum atau kuasa hukum ya.
Karena LPSK bertugas untuk memastikan bahwa proses hukum itu tidak ada pertanyaan menjerat. Ya.
Kemudian tidak membuat situasi tidak nyaman buat saksi.
Nah, di sisi lain ada di Undang-Undang Perlindungan Saksi Korban itu.
Buat korban penganiayaan berat itu ada rehabilitasi.
Yaitu rehabilitasi medis, psikologis, dan psikososial.